Selain deretan nama calon presiden, bursa calon wakil presiden juga menarik diperhatikan dalam dinamika konstelasi politik jelang Pilpres 2024.
Nama cawapres selalu dianggap memegang peran yang penting dan juga strategis dalam kemenangan Pilpres setiap periodenya.
Bagaimana nama-nama yang saat ini muncul di permukaan dalam bursa bakal cawapres akan juga menentukan peta serta arah koalisi ke depannya.
Dan untuk membahasnya sudah bersama kami bergabung bersama melalui sambungan Zoom, Direktur Eksekutif Lembaga Survei Indonesia Jayadi Hanan.
Mas Jayadi. Selamat malam, apa kabar?
Selamat malam Mas Bram, kabar sehat, Mas Bram sehat ya?
Alhamdulillah kabar baik begitu Mas Jayadi. Ini menarik, paling tidak saya ingin masuk dari nama Sandiaga Uno.
Paling tidak dalam 2 minggu terakhir cukup banyak diperbincangkan mulai dari Ketum P3 Mardiono.
Seakan merayu begitu untuk kemudian Gerindra ke P3.
Kemudian disusul Waketum Gerindra tadi Habibur Rahman mengatakan memberikan karpet merah jika ingin keluar.
Jika pandangan politiknya tidak sama lagi.
Artinya kemudian apakah ini kita bisa melihat lampu hijau begitu tafsir dari serangkaian yang terjadi ini, Mas Jayadi?
Ya, bukan lampu hijau, tapi saya kira apa namanya.
Kalau misalnya Pak Sandi tidak cocok di Gerindra kan itu tidak ada yang bisa menghalangi gitu.
Pertama, Pak Sandi itu adalah salah satu nama yang selalu masuk lima besar dalam bursa cawapres.
Tetapi kemungkinan dia untuk menjadi dipilih menjadi cawapres itu lebih besar kalau dia tidak berada dalam Gerindra, kan gitu.
Karena ketika dia berada dalam Gerindra, karena Gerindra sudah cukup tegas, hampir pasti mencalonkan Pak Prabowo.
Maka tentu tidak mungkin Gerindra mencalonkan presiden sekaligus.
Jadi kalau memang Pak Sandi ingin memanfaatkan posisi dia yang cukup populer sebagai salah satu nama bakal cawapres.
Maka memang pilihannya adalah keluar dari Gerindra lalu berlabuh ke salah satu partai yang memang belum punya calon gitu.
Dan mengapa P3 disebut?
Karena memang P3 sampai hari ini kan belum punya capres maupun cawapres yang cukup kompetitif untuk dijadikan salah satu daya tawar.
Bagi P3 di dalam pembentukan koalisi pilpres nantinya.
Jadi apa namanya, dalam posisi itulah saya kira maka nama Sandiaga Uno tampaknya memang menarik untuk diperbincangkan.
Pertama, karena sejumlah partai memerlukan figur yang tidak terikat dengan partai untuk dicalonkan seperti P3 itu.
Yang kedua adalah figur yang kompetitif dan cukup populer itu yang diperlukan sekarang.
Di antara nama nama yang populer itu, Pak Sandi itu selalu berada di kadang tiga besar, kadang lima besar ya.
Bersama-sama dengan Ridwan Kamil, kemudian AHY, kemudian Erick Thohir dan Hovifah Indar Parawansa.
Itu lima nama yang cukup kompetitif untuk dilirik sebagai bakal calon wakil presiden oleh bakal capres yang nanti akan maju.
Oke, kalau kemudian Anda sudah menyebutkan ada nama-nama lain.
Paling tidak nama Sandiaga Uno masuk dalam.
Anda tadi juga menyebutkan salah satunya kemudian ada nama Erick Thohir.
Yang kemudian sebelumnya di paket berita tadi kita dengarkan juga bahwa disebutkan oleh Arsul Sani.
Waketum P3, ini juga nama yang populer di internal P3.
Anda melihatnya bagaimana?
Ketika ketumnya Mardiono merayu Sandi, tapi waketumnya menyebutkan bahwa yang populer adalah nama Erick Thohir.
Artinya ketika pun seorang Sandi akan pindah, maka tidak serta-merta akan kemudian mulus begitu?
Iya betul, apa namanya, sekarang yang memang cenderung lebih bebas itu kan Pak Erick Thohir.
Pak Sandi mungkin bisa diambil oleh P3 kalau dia keluar dulu dari Gerindra.
Pertanyaannya memang apakah Sandi memang betul mau keluar dari Gerindra gitu.
Sehingga ada beban yang harus ditunggu terlebih dahulu kan.
Kalau Pak Erick Thohir kan tidak ada beban. Memang dia tidak ada partai sekarang sehingga akan lebih mudah bagi dia untuk bergabung dengan.

nah tetapi p tiga juga tidak ada beban
Juga harus menghitung kalau kita lihat secara personal, secara pribadi, elektabilitas Sandiaga Uno dalam konteks nama yang potensial untuk menjadi bakal calon wakil presiden itu selalu lebih unggul dari Erick biasanya.
Biasanya itu Pak Sandi selalu bersaing dengan Ridwan Kamil, baru disusul nama seperti AHY, kemudian Erick Thohir dan Hovifah gitu.
Dari segi elektabilitas secara personal Erick Thohir itu kalah dari Sandi.
Untuk sementara ini, tapi dari segi.
Keleluasaan partai, Erick yang lebih leluasa untuk dilirik oleh P3.
Jadi ada nilai plus minus masing-masing dua kandidat ini bagi P3.
Oke, kalau begitu saya ingin mencoba menarik sedikit pada koalisi KIB Indonesia Bersatu begitu.
Ketika paling tidak nama Erick Thohir ini kemarin juga sempat disebutkan semacam kode keras oleh Ketumpan Zulkifli Hasan.
Menyandingkan Ganjar dan Erick.
Ini kan artinya ada kesamaan yang sudah disebutkan kedua anggota koalisi dalam satu barisan.
Tapi di sisi lain juga masih ada nama RK yang potensial dan waketum dari Golkar.
Anda melihat artinya KIB akan punya satu sisi calon yang banyak sebagai pilihan.
Atau kemudian akan semakin sengit dan runcing begitu untuk kemudian menentukan satu nama misalkan?
Kalau misalnya.
Ganjar Pranowo bersedia dicalonkan oleh KIB.
Maka tampaknya tiga partai ini di dalam KIB itu tidak kesulitan untuk bersepakat soal capres ya.
Tapi memang yang akan menjadi pertanyaan adalah mereka akan alot dalam penentuan cawapres.
Tampaknya Golkar punya pilihan itu antara Airlangga Hartarto dengan Ridwan Kamil.
Sementara P3 dan PAN mungkin bisa bertemu dalam hal cawapres.
Yaitu nama Erick Thohir.
Jadi apa itu apa namanya konstelasi yang mungkin terjadi dalam konteks pembentukan koalisi di antara nama-nama itu kalau kita melihat KIB gitu.
Kalau kemudian masih dalam tataran atau konteks KIB begitu Mas, bagaimana Anda maupun LSI melihat nama-nama tadi?
Seberapa kemudian atau seberapa kuat daya tawar dengan posisi mereka masing-masing?
Keunggulan mereka masing-masing.
Untuk kemudian anggaplah dari tiga nama ini menjadi pilihan untuk cawapres nanti dari KIB.
Ya, tergantung capresnya siapa.
Kalau misalnya KIB tidak mencalonkan nama dari luar, misalnya mengambil dari KIB sendiri.
Maka potensinya adalah calon presiden dari Golkar kan gitu.
Itu berarti nanti P3 dan PAN itu akan kemungkinan bersaing dalam soal mencalonkan nama cawapres.
Nah, karena di P3 ada nama Sandi dan Erick Thohir, sedangkan di PAN itu nama utamanya itu antara lain Erick Thohir.
Maka itu berarti kan yang paling potensial untuk berpeluang untuk dipilih oleh KIB sebagai cawapres adalah Erick Thohir.
Kalau kita lihat dari sisi itu.
Baik Erick Thohir bisa memberikan efek positif yang kemungkinan sama besar.
Terhadap PAN maupun terhadap P3.
Tetapi lagi-lagi tergantung kepada apakah KIB akan mencalonkan nama internal mereka atau tidak.
Kalau misalnya mencalonkan nama eksternal yang tampaknya itu yang digadang gadang oleh KIB adalah Ganjar Pranowo kemungkinan.
Maka pembentukan atau penentuan bakal cawapres di antara tiga KIB itu akan lebih alot.
Karena baik Golkar, P3 maupun PAN punya keinginan untuk memperebutkannya gitu.
Sementara pada saat ini belum ada kecocokan nama, terutama antara Golkar dan berbanding dengan P3 dan PAN gitu.
Jadi masih ada sejumlah kemungkinan yang belum bisa kita prediksi dengan kuat atau dengan akurat pada saat ini.
Oke, menarik kemudian Anda menyandingkan dengan siapa yang kemudian akan menjadi capresnya.
Tapi sebelum saya masuk ke sana, saya ingin

Melihat bagaimana analisanya kemudian ketika hari ini kita melihat apa yang ada pada tiga calon ini misalkan.
Misalkan kemudian RK dengan Gubernur Jawa Barat, dengan mengingat Jawa Barat adalah DPT terbanyak di Indonesia.
Misalkan Sandi pernah berlaga pada Pilpres dengan saat ini popularitasnya juga sebagai salah satu menteri.
Anda melihat bagaimana?
Modal ini seberapa kuat akhirnya akan mampu mendorong nama masing-masing tadi begitu, Mas Jaya?
Edi?
Rk akan menarik ya bagi capres kalau capres yang bersangkutan itu punya strategi untuk memaksimalkan kemenangannya di Jawa Barat.
Karena salah satu kekuatan utama RK adalah di daerah Jawa Barat.
Tetapi RK tidak akan menjadi pilihan utama kalau yang strategi utama yang akan dipakai oleh seorang calon presidennya, siapa pun itu adalah memenangkan misalnya Jawa Timur.
Karena Jawa Barat dan Jawa Timur ini menurut saya masih akan menjadi salah satu pertimbangan utama dari seorang capres untuk memenangkan pertarungan, terutama Jawa Timur.
Kalau Jawa Timur yang menjadi pertimbangan utama dari seorang capres untuk memenangkan pemilu, maka nama Erick Thohir mungkin yang akan lebih laku di antara tiga nama itu ya.
Di antara Ridwan Kamil, Sandiaga Uno, dan Erick Thohir.
Nama Erick Thohir yang lebih berpeluang untuk di Jawa Timur.
Karena pertama Erick Thohir kan belum terafiliasi dengan partai mana pun.
Sandi sebetulnya punya peluang juga, tetapi karena Sandi sampai hari ini masih terafiliasi dengan Gerindra, maka dia akan beririsan pendukungnya dengan Prabowo di Jawa Timur.
Sehingga yang lebih bebas dalam konteks ini Erick Thohir.
Jadi lagi-lagi kalau kita bicara soal penentuan.
Strategi apa yang akan dipakai oleh seorang capres dalam memenangkan pemilu dalam konteks wilayah, apakah dia akan memaksimalkan wilayah Jawa Barat atau memaksimalkan wilayah Jawa Timur.
Maka Ridwan Kamil dan Erick Thohir yang menjadi pilihan.
Sandiaga Uno masih akan menunggu apakah dia keluar dari Gerindra atau tidak.
Kalau nanti Sandiaga Uno jelas keluar dari Gerindra, maka konstelasinya bisa berubah.
Karena secara pribadi kekuatan Sandi Uno selain dia populer, elektabilitasnya sebagai bakal cawapres itu lebih merata dibandingkan misalnya dengan Ridwan Kamil.
Sedangkan dibandingkan dengan Erick Thohir secara nasional untuk sementara Sandiaga Uno masih lebih tinggi.
Jadi sekali lagi plus minus yang dimiliki oleh tiga nama ini akan membuat mereka menjadi lebih menarik bagi seorang bakal.
Bakal calon presiden tergantung kepada strategi apa yang mau dipakai oleh bakal calon presiden itu untuk memenangkan.
karena secara pribadi kekuatan sandiaga uno jelas keluar dari gerindra atau tidak maka konstelasinya bisa berubah

Jadi saya ingin masuk ke dua nama itu akhirnya. Ketika kita bicara
Maka dua nama tadi, AHY dan juga Kofifah, rasanya mungkin lebih sering dibicarakan dan dikaitkan dengan koalisi perubahan.
Begitu bagaimana kemudian ada keinginan untuk menggrab masa di Jawa Timur dengan Kofifa dan Nahdlatul Ulama.
Tapi di sisi lain kan kita juga tahu Nahdlatul Ulama juga rasanya sering dikaitkan dengan PKB.
Anda melihatnya akan seperti apa nanti?
Apalagi misalkan kedua nama itu berada dalam satu poros yang sama misalkan.
Untuk koalisi perubahan kan memang ada dua nama yang selama ini mencuat, yaitu AHY dan Khofifah. Kalau
Lagi-lagi nih, kalau misalnya apa namanya calon dalam hal ini Anies Baswedan itu salah satu tantangannya adalah memaksimalkan atau membuat suaranya di Jawa Timur lebih tinggi.
Itu akan membantu dia untuk memenangkan capres.
Basis Anies Baswedan selama ini kan di Jawa Barat cukup kuat.
Di Jakarta dan Banten cukup kuat.
Di daerah Sumatera juga cukup kuat.
Beberapa daerah Sulawesi juga kuat.
Tapi dia lemah misalnya di Jawa Timur.
Kalau Jawa Tengah sudah jelas sangat lemah ya.
Itu daerahnya Ganjar kalau Ganjar maju.
Nah, jadi pertanyaannya bagi Anies Baswedan adalah.
Kalau strategi wilayah yang mau dipakai.
Siapa nama cawapres yang bakal membantu dia untuk memperkuat posisinya di Jawa Timur.
Memang ada dua nama, yaitu Hovifah dan AHY.
Khofifah punya.
Kekuatan selain karena dia populer sebagai gubernur.
Dia punya basis Muslimat NU terutama Nahdlatul Ulama.
Dia juga apa namanya punya basis di daerah-daerah, di sejumlah daerah PKB.
Selain juga dia adalah seorang perempuan.
Nah, tetapi seperti Anda bilang,
Belum tentu suara Nahdlatul Ulama di Jawa Timur.
Atau suara kaum Nahdliyin di Jawa Timur itu.
ke salah satu kandidat.
Karena ada kemungkinan misalnya kalau Muhaymin jadi nyalon.
Lalu nanti Ganjar mencari nama lain yang dari NU juga.
Lalu ada nama Erick Thohir yang sudah mulai diasosiasikan dengan NU.
Maka kemungkinan suara NU kan tidak akan bulat di pemilu 2024 itu.
Untuk daerah Jawa Timur yang menjadi basisnya Nahdliyin gitu.
Di sisi lain, AHY kita tahu.
Keluarga AHY dan keluarganya termasuk Ibas.
Dan Pak SBY itu kan juga punya kekuatan di Jawa Timur.
Misalnya di daerah-daerah Mataraman.
Yang terutama di daerah Pacitan, Blitar, Trenggalek ya.
Jangan lupa ketua Demokrat Jawa Timur adalah wakil gubernur Jawa Timur.
Seorang yang muda.
Yaitu Emil apa namanya? Emil Dardak ya. Emil Dardak ya.
Yang juga mantan Bupati Trenggalek.
Jadi AHY pun punya basis sebetulnya.
Nah, apa namanya?
Tinggal apakah Anies misalnya akan lebih fokus untuk memenangkan Jawa Timur atau tidak.
Dia akan memilih strategi yang lebih luas gitu.
Kalau dia tidak hanya berfokus di Jawa Timur, mungkin pilihan.
Karena AHY itu kan apa namanya, dia cukup kuat di Jawa Timur.
Kalau dibandingkan dengan tapi kalau dibandingkan dengan Hopipa dia masih kalah saat ini.
tapi kalau kita lihat secara ekonomi
Lihat secara nasional, AHY itu lebih tersebar kekuatannya.
Tidak seperti Hovifah. Hovifah karena memang hanya berkutat di sementara di Jawa Timur sebagai gubernur.
Maka memang basis utama Hopipa masih di sana.
Jadi lagi-lagi tuh ada plus minus masing-masing.
Kalau AHY mungkin tidak sekuat Hovifah untuk menarik Jawa Timur.
Tapi AHY punya potensi karena dia ketua Partai Demokrat.
Punya potensi untuk mengambil beberapa suara juga di wilayah lain.
Selain Jawa Timur. Khofifah itu cukup kuat untuk di Jawa Timur.
Tapi belum tentu kuat untuk di wilayah wilayah di luar Jawa.
Oke, Mas Jayadi, ini artinya kan memang saling keterkaitan siapa yang kemudian menjadi capres.
Dan kemudian akan juga menentukan siapa yang bisa atau siapa yang melengkapi sebagai cawapres.
Tapi kalau kita bicara soal prioritas begitu.
Mana yang atau siapa yang akan menentukan siapa paling tidak dalam kondisi hari ini?
Belum tahu karena lapangannya kan belum.
Bentuk. Jadi strategi masing-masing capres itu akan tergantung pada.
Pertama, siapa yang maju capres? Apakah tiga-tiga nama yang selama ini populer?
Anies, Ganjar, dan Prabowo, atau Ganjar Prabowo Anies, atau Prabowo Ganjar Anies.
Itu apakah tiga tiganya akan maju atau tidak? Itu akan menentukan nanti siapa cawapres yang akan dipilih.
Cawapres yang akan dipilih juga tergantung kepada.
Bagaimana strategi dasar yang akan dipakai oleh masing masing capres itu.
Apakah dia akan mengutamakan strategi wilayah dalam misalnya memaksimalkan Jawa Timur atau memaksimalkan Jawa Barat.
Atau dia akan menggunakan strategi yang sifatnya lebih nasional.
Tidak apa-apa misalnya di Jawa Timur tidak menang.
Tetapi di wilayah wilayah di luar Jawa itu punya kekuatan yang merata.
Jadi memang masih sangat banyak pilihan-pilihan.
Kemungkinan koalisi pilpresnya terbentuk atau capres cawapresnya yang akan terbentuk ya.
Masalahnya itu begini.
Satu, tidak ada bakal nama calon presiden yang dominan.
Di antara tiga nama itu, Ganjar, Anies, dan Prabowo atau Ganjar, Prabowo, Anies.
Itu meskipun Ganjar cenderung selalu lebih unggul.
Tapi jarak elektabilitas antara Ganjar dengan Prabowo dan Anies itu cenderung masih terlalu dekat, tidak ada yang dominan.
Sementara itu berarti kan bakal cawapres yang mungkin membantu.
Tapi masalahnya bakal cawapres pun kalau kita sebut lima nama tadi.
Jarak elektabilitas di antara mereka berlima pun tidak terlalu jauh.
Sehingga kombinasi capres cawapresnya itu masih sangat banyak kemungkinannya sampai hari ini.
Sampai nanti pengumumannya lebih jelas gitu.
Oke, kalau Anda mengatakan paling tidak dari 5 nama yang populer saat ini sebagai bakal calon wakil presiden ini rata-rata begitu jaraknya tidak.
Jauh antar satu dan lainnya.
Pertanyaan terakhir Mas, singkat saja.
Bagaimana kemudian soal modal ongkos, modal ekonomi yang dimiliki masing-masing ini?
Seberapa kemudian itu akan juga menentukan pada koalisi masing-masing? Singkat saja, Mas.
Itu sangat penting, tapi jangan lupa modal untuk pilpres itu tidak selalu berasal dari kandidat itu sendiri.
Jadi ada mungkin saja seorang kandidat itu tidak punya modal yang terlalu besar.
Modal kalau dia memiliki kemampuan, kalau dia memiliki elektabilitas yang baik.
Maka kemungkinan modal itu bisa didasarkan pada sumbangan sumbangan dari para pendukung.
Yang baik pendukung yang bermodal berkantong tebal maupun pendukung yang berkantong tidak terlalu tebal.
Jadi modal itu penting, tapi dia tidak harus selalu berasal dari kandidat yang bertarung.
Baik, baik. Oke, kita akan tunggu seperti apa bagaimana kondisi hari ini juga akan tentu masih cair.
Begitu kita belum tahu siapa yang akan menjadi capres dan juga siapa yang akan juga melengkapi sebagai bakal calon wakil presiden.
Terima kasih atas waktu Anda, Mas Jayadi Hanan, Direktur Eksekutif Lembaga Survei Indonesia atau LSI.
Telah bergabung bersama kami. Selamat malam, sehat selalu Mas Jayadi.
Terima kasih, selamat malam Mas Bram.